Anda masih di CNN Indonesia Today, kita ke informasi dari dunia olahraga. Kejuaraan.
Balap sepeda Indonesia Road Bike Championships atau IROX telah menyelesaikan seri keduanya di Seraton Belitung, Kepulauan Bangka Belitung.
Setelah seri pertama digelar di Sirkuit Sentul, Jawa Barat pada Februari lalu, seri kedua Hyrox musim 2021 berlangsung di Bangka Belitung.
Yang melibatkan 71 peserta dari berbagai provinsi di Indonesia.
Indonesia Road Bike Championships melombakan dua jenis balap sepeda, yaitu individual time trial dan real time trial.
Dalam seri balap sepeda tingkat nasional ini, setiap tim yang terlibat terdiri atas 3 orang.
Selain ajang balap sepeda, Hyrox juga bertujuan meningkatkan sport tourism dalam setiap penyelenggaraannya.
Setelah Sentul dan juga Bangka Belitung, Aerox 2021 masih menyisakan 3 seri.
yakni Malioboro Yogyakarta pada Juni dan juga berlanjut DKI Jakarta sebulan.
Kemudian dan final di Bintaro Loop, Tangerang Selatan pada Agustus mendatang.